Menyantap buah durian di lapak pinggir jalan mungkin sudah biasa ya.
Namun bagaimana jika menyantap buah durian langsung dari pohonnya?
Ya, di Kampung Organik Trawas Mojokerto, pengunjung bisa memetik sendiri dan makan sepuasnya.
Bagaimana sensasinya? Berikut liputannya.
Bulan Februari merupakan saat musim panen durian di Desa Penanggungan, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto.
Salah satunya di kampung organik Dusun Brenjong ini, penghasil durian khas Trawas yaitu jenis merica dan keranggan.
Di kampung organik Brenjong, seluruh tanaman dirawat dengan bahan-bahan alamiah.
Dengan diberi pupuk dari kotoran hewan saat akan menanam durian hingga berumur 1 tahun.
Sedangkan untuk menjaga unsur hara tanah, diberikan obat-obatan dari pengolahan kentang dan yang difermentasi.
Kalau organik kita mengandalkan pupuk kandang.
Jadi waktu pemupukan itu kita lubangi sebelah batangnya itu sampai pinggiran ranting-rantingnya.
Hasilnya, meski buah durian di Kampung Beringin.

Namun memiliki daging yang tebal dengan rasa manis dan pahit yang menggigit.
Dinikmati di lokasi kebun dengan memilih buah langsung di pohonnya.
Membuat penikmat rela harus berburu langsung di kebunnya.
Rasanya gimana, Mas, durian?
Legi, manis ya, manis agak-agak pahit sedikit-sedikit gitu.
Terus dagingnya gimana?
Dagingnya tebel ya.
Durian jenis merica dan keranggan ini sendiri.
Hanya dapat dinikmati setahun sekali.
Dan hanya berbuah pada bulan Januari hingga bulan Maret saja.
Satu pohon durian bisa berbuah hingga 700 buah.
Dengan harga minimal Rp50.000 per buah.
Petani bisa meraup omset hingga 35 juta rupiah per pohonnya.